Sementara itu, kepolisian menetapkan dosen UHAMKA yang juga penceramah bernama Alfian Tanjung.
Sebagai tersangka penyebaran informasi sesat dan kebencian.
Dalam ceramahnya, Alfian menyampaikan adanya kebangkitan komunisme di Indonesia.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Alfian Tanjung langsung ditahan oleh penyidik Bareskrim Polri.
Begitu ditetapkan sebagai tersangka.
Alfian disangkakan melakukan pelanggaran penyebaran informasi sesat.
Yang dikhawatirkan menimbulkan rasa kebencian atau permusuhan bermuatan sara.
Sebelumnya Alfian menyatakan kekhawatiran akan kembali bangkitnya komunisme di Indonesia.
Bahkan dalam ceramah yang videonya tersebar di YouTube, Alfian menyebut pihak istana sudah menjadi sarang komunis.
Karena mereka sekarang diisi oleh Teten Masduki, Uim Supriyanto, Budiman Sudjatmiko, Waluyo Jati, Nezar Patria.
Dan sederet kader-kader PKI yang mereka menjadikan istana.
Tempat rapat rutin mereka tiap hari kerja di atas jam 8 malam ke atas.
Keren ya. Jadi Istana Negara sekarang jadi sarangnya PKI.
Sejak bulan Mei 2016 sampai kapan gue nggak tahu.
Pihak istana pun bereaksi.
Kepala Staf Kepresidenan Teten Masduki yang turut dituduh komunis oleh Alfian.
Mensomasi agar Alfian mencabut pernyataannya dan meminta maaf.
Itu tentunya tuduhan yang menurut saya sangat kekanak-kanakan.
Sangat lucu gitu ya.
Atau juga malah tidak lucu sebenarnya karena disampaikan oleh sosok-sosok yang sebenarnya harusnya dihormati di masyarakat. Ya.
Dan munculnya isu seperti ini tentunya kita melihat satu sisi ada upaya untuk mempolitisasi.
Ada upaya untuk mendelegitimasi kerja kerja pemerintah.
Dan hal itu yang mendasari kemudian ketika muncul tuduhan-tuduhan seperti itu.
Yang mendasari Kepala Staf Kantor Kepresiden itu melakukan.

Atas perbuatannya, Alfian Tanjung dijerat dengan pasal berlapis, yakni 156 KUHP dan Undang-Undang tentang Penghapusan Diskriminasi dan Ras.
Serta Undang-Undang ITE.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ya, tentu kita harapkan dalam keadaan seperti ini agar semua ujaran-ujaran yang memprovokasi menuju kebencian.
Agar bisa diredam karena tentu kita berharap ya bahwa Indonesia terus bersatu.
Hari Kebangkitan Pancasila juga.
Iya, besok.
Ya, jadi menjelang Hari Kesaktian Pancasila.
Jadi tentu saja itu yang harus kita jaga sampai sekarang ini, meskipun bukan maksud untuk membungkam kebebasan kita untuk berpendapat ya.
Tapi negara kita negara hukum.